Informasi lainnya, Saudara, pilot dan co-pilot maskapai Batik Air tertidur selama 28 menit.
Saat pesawat terbang dari Kendari ke Jakarta.
Akibatnya pesawat yang membawa 153 penumpang sempat menyasar ke udara Cianjur, Jawa Barat.
Peristiwa tersebut berdasarkan laporan KNKT yang terjadi pada 25 Januari 2024 lalu.
Pilot dan co-pilot menerbangkan pesawat Batik Air dari Kendari.
Menuju Bandara Soekarno-Hatta, Cengkareng, Jakarta.
Tertidurnya pilot dan co-pilot secara bersamaan sekitar 28 menit.
Mengakibatkan pesawat tidak berada pada jalur penerbangan yang benar.
Tidak ada korban dalam insiden ini.
Sebanyak 153 penumpang dan pesawat bisa mendarat dengan selamat di Bandara Soekarno-Hatta.
Peristiwa tersebut, maskapai Batik Air menonaktifkan sementara terhadap pilot dan kopilot.
Yang menerbangkan pesawat rute Kendari Jakarta.
Keputusan ini diambil sebagai bentuk keseriusan maskapai.
Terkait aspek keamanan dan guna kepentingan investigasi.
Pihak Batik Air menegaskan perusahaan telah menetapkan kebijakan istirahat.
yang memadai untuk seluruh karyawannya.

Danang Mandala Prihantoro menerangkan,
Batik Air mengambil tindakan preventif dengan menonaktifkan
Membebas tugaskan sementara pilot penerbangan nomor ID
Yang bertugas pada 25 Januari 2000.
Sementara itu, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Memberikan teguran keras kepada maskapai Batik Air.
Terkait adanya pilot dan co-pilot yang tertidur selama 28 menit.
Selain itu, tim Dirjen Perhubungan Udara akan memberikan sanksi.
Kepada pilot dan co-pilot itu sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Kementerian Perhubungan akan menginvestigasi masalah ini.
Agar tidak lagi terulang di kemudian hari.
Dirjen, kita menegur keras Batik Air.
Dan juga minta agar dilakukan sanksi.
Sesuai dengan ketentuan terhadap dua pilot itu.
Sejauh ini apa penyebabnya? Sedikit, Pak, buat Itu sudah grounded, Pak?